Kecil-kecil cabai rawit, mungkin ini perumpamaan yang pas ya.
Untuk si kecil yang melenggak-lenggok di atas runway.
Dengan tingkat kepercayaan diri yang begitu tinggi.
Nah, ternyata tidak hanya diajarkan berjalan dan juga berpose.
Tetapi modeling sejak usia dini juga membangkitkan jiwa sosialisasi.
Dan kepercayaan diri para model cilik.
Karena aku suka model.
Karena dari dulu aku udah suka fashion dan cita-citaku model-model.
Eksistensi model cilik mulai naik daun beberapa waktu belakangan.
Seiring berjalannya waktu, sekolah modeling anak pun bermunculan. Pemilik salah satu sekolah modeling di Jakarta Selatan, Lina, mengatakan bahwa awal mula terbentuknya sekolah modeling ini terinspirasi.
Inspirasi dari sang buah hati yang memang menyukai fashion sejak kecil. Ia menambahkan, sekolah modeling tidak hanya belajar jalan dan pose, tetapi juga untuk perkembangan diri.
Si kecil. Bukan hanya sekedar diajarin cara jalan aja, catwalk aja, tapi kita juga punya kelas-kelas untuk mengembangkan.

Selain jalan, anak harus pede, harus tahu gimana membawa diri kalau bicara. Pelatih catwalk model anak, Meila Nangoy percaya bahwa setiap anak berkembang dengan caranya masing-masing.
Juga telah menyaksikan perkembangan signifikan muridnya setelah beberapa saat mengajar. Bahkan ada yang nangis, ada yang nangis mungkin kaget ngelihat dunia luar. Tapi setelah aku bilangnya just follow your friend, dan dia
Teman sama teman-temannya, tos sama teman-temannya, dan.
Akhirnya dia bisa dan dia bisa menyelesaikan kelas saya selama 1,5 jam dan dia masih hadir sampai sekarang. Salah satu orang tua murid pun menyatakan bahwa ia
Memasukkan sang buah hati ke sekolah modeling untuk mengembangkan potensi anak. Aku pengen ngembangin potensi anakku yang memang suka fashion.
Yang kedua itu aku pengen memperbaiki generasi lah gitu ya.
Karena waktu masih kecil kan aku pemalu, terus tomboy.
Terus pengen anakku lebih baik dan lebih pede.
Menurut psikolog anak dan remaja Vera Itabiliana,
Masa kanak-kanak memang menjadi kesempatan bagi orang tua.
Untuk memaparkan berbagai pilihan bidang dan aktivitas bagi buah hati.
Selama aktivitas tambahan ini tidak mengganggu kegiatan utama mereka.
Untuk istirahat, main, dan belajar di sekolah.
Maka boleh saja diteruskan.
Ia percaya selain membuat si kecil lebih percaya diri,
Aktivitas ini juga dapat membangkitkan rasa kompetensi sang anak.
Modeling bisa jadi salah satunya adalah untuk menyalurkan bakat anak tersebut gitu ya.
Dan manfaat lainnya ketika misalnya anak mengikuti satu grup atau kelompok gitu ya.
Yang memang belajar modeling, tentu di situ ada aturan, ada disiplin gitu ya.
Ada dia bertemu dengan anak-anak lainnya.
Jadi manfaat-manfaat lain bisa datang juga.
Jadi di mana dia belajar mengatur waktu, belajar mengikuti aturan.
Belajar juga bersosialisasi dengan orang lain, termasuk dengan teman sebaya.
Orang tua tetap harus memperhatikan apakah sang buah hati menikmati aktivitas tersebut.
Kalau sudah ada paksaan gitu ya, apalagi terus dia dinilai.
Terlalu banyak dikritik oleh orang lain, itu membuat dia nggak nyaman.
Akhirnya dia kehilangan minat akan hal itu. Nah, itu bisa bisa saja terjadi.
Selama si kecil menikmati aktivitas tambahan yang dijalani,
Orang tua boleh saja memberikan beberapa pilihan aktivitas tambahan.
Yang nantinya akan berbuah.

Udah benar belum?
Ternyata memang sulit yang modeling itu ya.
Dan memang benar, kepercayaan diri yang tinggi itu dibutuhkan.
Agar bisa menguasai sebuah pose di atas panggung.
Dan harus diingat, pada akhirnya anak-anak adalah anak-anak.
Mereka harus bisa menikmati kegiatan tambahan yang dijalani.
Jangan semata-mata hanya memenuhi.

Laurencia Gata, Lastonga Pebro, Jakarta.
Oh gitu gitu.